Petugas Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Barat mengungkap kasus penipuan dan penggelapan yang melibatkan travel perjalanan yang berdiri sejak awal 2006.
Dari 31 ribu jamaah calon haji dan umroh yang mendaftar, sebanyak 12 ribu di antaranya belum diberangkatkan dengan kerugian mencapai 300 miliar rupiah.
Kasus penipuan yang dilakukan Biro Perjalanan Haji dan Umroh dilakukan oleh PT Solusi Balad Lumampah atau Travel SBL di Kota Bandung.
Travel perjalanan yang berdiri sejak awal 2016 tersebut menggunakan sistem money game dalam memberangkatkan jemaah haji dan umroh.
Namun untuk menarik jemaah, pemilik travel mematok harga jauh di bawah harga normal, yaitu antara 18 hingga 23 juta rupiah per jemaah.
dari tiga puluh satu jamaah jawa barat memiliki jamaah yang berdiri sejak awal dua ribu enam belas
Jemaah calon haji dan umroh yang mendaftar, sebanyak 12.000 di antaranya belum diberangkatkan dengan kerugian mencapai 300 miliar rupiah.
Selain mengamankan dua pelaku dan barang bukti uang tunai sebesar 1,6 miliar rupiah, petugas juga menyita 9 unit mobil mewah serta 4 unit sepeda motor.
Perusahaan atas berinisial SBL, ya, SBL ini dia hanya memiliki izin umroh, tetapi tidak memiliki izin memberangkatkan haji.
Itu cukup banyak yang akan rencana berangkat, kurang lebih 31 ribu orang.
Kemudian nominalnya yang dia bayar, satu orang tuh berkisar antara 18 juta sampai 23 juta, satu orang.
Kalau kita kalikan kali 30 mungkin sekitar 900 miliar.
Kepolisian masih terus menyelidiki kasus ini, apalagi masih banyak korban yang belum melapor kepada polisi.
Freddy Bangun, Bandung.